Publik yang hari ini cenderung sangat luar biasa memojokkan Menteri Agama, itu bisa menjadi ada titik terang. Kalau enggak, ini gorengannya akan semakin liar dan menurut saya tidak akan menguntungkan buat negara kita. Gitu.
Jadi jangan sampai tujuan yang mau diatur itu menjadi lari dari maksud surat edaran itu.
Kalau misalkan itu dianggap banyak tuntutan minta maaf, kemudian mengklarifikasi, meluruskan, saya kira nggak ada masalah. Demi untuk ini supaya berakhir perdebatan yang 1-2 hari terlalu tinggi di publik. Gitu.